Emangnya lo kecelakaan ya?
Gue baik-baik aja kok, ini lagi di kafe.
Iya, bukannya nyumpahin.
Ini sekarang gue lagi di rumahnya Wulan.
Dan bibinya bilang kalau lo tuh kecelakaan.
Terus Wulan ke rumah lo jenguk lo.
Ih, Mbona salah denger kali tuh.
Orang gue baik-baik aja.
Coba aja lo tanya Wulan tuh.
Kalau nggak percaya.
Nah, itu dia.
HP-nya Wulan tuh mati.
Yaudah deh, gue coba tanya ke teman yang lain deh, ya.
Wulan pergi naik motor.
Jangan-jangan Roman lagi.
kalo berani jalan sama cewek
gue harus ikut campur lo
Aku
gue harus ikut campur
Lo beneran tambah lagi?
Ini udah yang kelima loh, Bob.
Lagi ya, Gin.
Kita harus banyak-banyak minum air putih.
Lagi juga ya kalau misalnya ngelihat.
Gina yang manis ini, air putihnya.
Duh, si Bobby tahu dari mana?
Duh, Darren ke mana sih?
HP Bobby ada yang nelfon nih.
Aduh, Bobby nggak tahu nomornya nih.
Kedutaan Besar Uganda nih.
Makan dulu ya.
Eh, semangka mentah.
Roman bawa Wulan ke mana?
Eh, apaan lu jempol kecoa?
Eh, lo gak usah bohong deh. Lo pasti tahu kan di mana mereka.
Udah ngasih tau gue cepet.
Eh, gue kasih tahu ya, gue walaupun sahabatnya si Roman,
Gue bukan Paspampres juga kali.
Harus ngawal dia ke mana-mana.
Sekarang gue lagi sibuk nih, gue lagi ngedet.
Enggak. Ah, bahasa Inggris lu tuh bagusin, ngedate tuh artinya apa?
Udah, lu jangan ganggu gua.
Gue lagi sibuk nih.
Ngeselin banget sih Bobby.
Mereka ke mana ya?
Terus tadi itu siapa?
Gue juga gak tahu dia siapa.
Yang jelas tadi dia bilang sama gue.
Kalau Yasmin kecelakaan.
Kalian semua kok bisa
Kita tadi.
Sekalian lewat. Sekalian lewat terus ketemu kalian.
Kalian tolong anterin dia.
Tapi kan Gue buru-buru.

Kalau itu dia, gue harus ikut campur.
Udah peduli sama gue.
Tapi kalau dia peduli.
Harusnya dia dong yang antar gue.
Roman bener-bener ngalah dari gue.
Dia sengaja pergi biar gue bisa antar Wulan.
Itu juga kan berkat kalian semua.
Ran, ntar depan warung tuh ya.
Ke warung dulu beli minuman.
Sekalian buka atap ini.
Itu sudah aus sekali saya.
Kok Wulan bisa bareng lo semua?
Jangan-jangan Wulan diculik lagi sama kalian.
Sembarangan orang.
Bibi lo bilang tadi lo tuh dibawa pergi naik motor.
Sama orang yang bilang kalau Yasmin tuh kecelakaan.
Dibawa pergi sama Roman.
Tadi itu gue salah denger.
Gue pikir Yasmin, ternyata temen gue.
Naik taksi pas ketemu.
Yaudah kalau gitu kalian mau masuk dulu.
Ah, udah gak usah.
Kita mah nggak enak ya kalau ngerepotin.
Langsung balik aja kok. Iya.
Gue gak mau ngintilin cewek ke sekolah, ke rumah, ke sekolah.
Kayak kebo dicocok hidungnya.
Yuk, awas diintilin.
Lo gak jadi ke rumah Tante Tiana?
Gue capek mau istirahat.
Yaudah kalau gitu gue balik deh.
Udahlah, masalah tentang Wulan gak usah lu bahas lagi.
Gue gak mau kehilangan lo sebagai sahabat.
Gue menjauh dari Wulandari.
Tuluslah seperti hujan di malam hari.
Yang tidak bisa menampilkan pelangi.